Supaya kita jadi orang paling kaya di kampung ini.

Kak, lapar, sepedanya juga kecil. Udah deh. Yayi, Yayi tunggu. Ayo naik, aku anterin kamu sampai rumah. Pokoknya

Gimana kalau kamu kasih lihat Tante itu tuh semangka yang di dalamnya ada uang sama perhiasan.
Ya, siapa tahu besok-besok ada apa-apa sama tante.
Jadi Tante nggak penasaran lagi, Put.
Boleh ya, Put?
Kalau satu semangka aja isinya segini, gimana kalau punya 10 atau 100?
Semangka yang isinya harta karun, semangka ini harus jadi milik saya.
Tante, kenapa aku diikat?
Ngerti nggak diam?
Teriak sekarang.
Jadi milik saya.
Kalau kata Yai, kesiap deh lu.
Gua harus kabur dari ini kampung.
Gua mau ke kota.
Gua mau beli rumah.
Mau beli mobil.
Gua mau ke salon.
Pokoknya gua mau jalan-jalan ke Bali.
Gua kaya.
Ini yang dagang.
Dari tadi nyautnya.
ibu ini gimana sih
Tolong kasih Mami kasur ya.
Evi, Bu Evi. Nah, Bu Evi kan udah nggak terbang lagi.
Bayam seikat berapa?
Timun sekilo berapa?
Kol berapa? Minyak goreng sekilo berapa?

jangan lupa like subscribe dan share ya